Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan pada momen liburan panjang esok,
Korlantas Polri telah menyiagakan 33.000 personel dan sejumlah langkah.
Untuk mengurai kemacetan, terutama kendaraan yang berasal dari Jakarta.
Dalam apel gabungan personel Korlantas Kementerian Perhubungan dan Kementerian Pekerjaan Umum.
Yang digelar Kamis pagi di Jakarta.
Kepala Korps Polisi Lalu Lintas Irjen Polisi Agung Budi Marioto menyatakan.
Akan ada sejumlah langkah antisipasi yang disiapkan untuk mengurai kepadatan kendaraan pemudik.
Ada dua titik yang menjadi perhatian polisi.
Yang pertama di pintu tol dalam kota Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Dan Tol Cikampek Palimanan atau Tol Cipali.
Dua titik ini dinilai penting karena pada momen liburan beberapa waktu lalu,
Dua titik ini bisa berpengaruh terhadap antrian kendaraan di exit tol Brebes Timur.
Sudah terjadi kepadatan di Brebes Timur kurang lebih 2 kilo, 3 km atau 4 kilo.
Maka di Halim akan saya delay traffic light-nya.
Lampu merah akan lebih lama durasinya dibanding lampu hijau untuk mengendalikan.
Termasuk juga nanti di gate tol Cikarang Utama.
Kalau sekarang gate tolnya dibuka ada 28 pintu.
Maka akan saya kurangi, saya sudah koordinasi dengan BPJT.
Akan kita kurangi, bukan menghambat.
Untuk mengendalikan sehingga mengurangi jumlah kendaraan secara perlahan.
Yang akan melintas di tol Cikampek, kemudian Cipali.
Ataupun yang ke Cipularang yang akan ke Bandung.
Tak hanya itu, untuk mengantisipasi kelangkaan BBM,
Truk tangki BBM juga tersedia di dua rest area di Tol Cipali.
Mulai Jumat esok, sistem buka tutup di gerbang tol Cikarang Utama akan diberlakukan.
Jika antrian kendaraan di pintu keluar Brebes Timur lebih dari 5 km.
Kendaraan pemudik akan dialihkan ke jalur Pantura.
Jalur tengah, dan jalur selatan.
Dea Kartika, Jakarta.